Semua udah lihat, Pan?
Garis kuning di rumah si Sulam sudah dicabut.
Iya sih, Pak Haji. Tapi hubungannya sama kita apaan ya?
Lu gimana sih? Si Sulam itu udah meracuni anak-anak kita sama warga.
Kita semua pan udah nyerahin semuanya sama pihak kepolisian, Pak Haji.
Tapi kayaknya polisi udah main ame si Sulam.
Makanya kasusnya ditutup begitu aja.
Terus rumahnya udah dibebasin.
Betul Mi, tapi kita sebagai warga.
Jangan dia begitu saja.
Ya, mungkin polisi bisa diajak main.
Maksud Pak Haji apaan?
Lu semuanya sekarang segel rumah si Sulam.
Kita pakai hukum sendiri untuk menghukum si Sulam sama keluarganya.
Betul itu, Bang.
Abah, Umi, kenapa sih?
Abah sama Umi tuh gak ada capek-capeknya bikin masalah.
Siap, laksanakan Pak Ji.
Pak Haji Muhyiddin ngapain?
Sebenarnya gue males, Tar.
Tapi mau gimana lagi?
Mungkin udah ini rezekinya kali.
Udah dong, Mal.
Gak usah dipikirin yang berat.
udah pak haji
Jalanin aja dulu.
Ente di depan kan yang ngajak aneh.
Urusannya sama Haji Muhyiddin tuh.
Gue udah gak sabaran lagi deh.
Gak sabar kenapa?
Gue udah pengen pulang lagi cepet cepet ke rumah itu.
Ke rumah kita sendiri.
Oh, si Mpok udah tahu.
Baru ayo mau kasih kejutan buat empok empok.
Tahu duluan.
Lalu tahu dari siapa?
Rumana, Pok, dia yang ngabarin.
Ya Allah, alhamdulillah.
Berarti rumah kita udah jadi hak.
Semoga masalah ini cepat selesai.

Mak, terus kapan kita bisa balik ke rumah itu lagi, Mak?
Sekarang juga kita bisa ke sana.
Kagak, gue kagak mau ke rumah Pak Haji Muhyiddin.
Pastinya Haji Muhyiddin bikin masalah lagi tuh.
Iya, kita udah kapok jadi bulan-bulanan Haji Muhyiddin.
Kagak bener dia.
Bikin puasa batal aja.
Kayaknya kita gagal nih mempengaruhi warga buat datang ke rumah Muhyiddin.
Bakalan kagak dapat bonus kita.
Iya, tumben-tumbenan nih warga susah banget dibujuk datang ke rumah Haji Muhyiddin.
Tapi tenang aja, aneh punya ide.
Pasti warga semua bakal mau datang ke rumah Haji Muhyiddin.
Masa sih dibagiin sembako gratis dari Haji Muhyiddin bela-belain sampai batalin puasa?
Iya, lagian pan tuh sembako dibaginya di sono.
Bener nih, Pak Haji Muhyiddin nyuruh kita datang buat pembagian sembako gratis.
Ya kalau kakak percaya datang aja ke sono.
Aduh, aduh, pada arek ka mana ieu?
Iya nih, tumben banget rame-rame gini ada pasar murah ya?
Kagak, kita mau ke rumah Pak Haji Muhyiddin.
pembagian sembako gratis pak

Pembagian sembako gratis, Pak. Kita cuma disuruh Malik sama Tarmiji. Kata.
Hanya ada pembagian sembako dari Pak Haji Muhyiddin.
Gak biasa-biasanya Haji Muhyiddin ngasih sembako.
Wah, ieu teh pasti aya naon-naonna. Kita mesti selidiki, Cing.
Alah, nggak usah Bang Ojo. Biarin aja itu urusan mereka sendiri. Kita pulang aja yuk.
Ya udah, Mang. Kita juga pulang aja yuk, Mang.
juni juga udah kangen banget sama rumah bang ojo mau kan

Bang Haji kayaknya ceria banget hari ini. Rere seneng deh ngeliatnya.

Alhamdulillah re, sekarang kan bebannya udah hilang, masalahnya udah selesai.
Jadi hati ini lega banget.
Alhamdulillah ya bang ya, segala puji bagi Allah.
Kalau mpok tahu sama emak, pasti mereka wajahnya berseri-seri kayak abang sekarang ini.
Bener Rob, apalagi kalau emak sampai tahu kita ini udah boleh nempatin rumah kita lagi.
Pasti dah emak langsung sujud syukur saking senengnya.
Atau gini aja deh, Bang. Ayo telepon sekarang ya. Jangan dong, ya.
Kita langsung aja kasih tahu ke emak biar ada kejutan gitu.
Boleh juga tuh, Bang.
Bang Sulam ke mana sih?
Kok lama banget ya?
Hati Roh sakit. Kelamaan di sini.
Ya Allah, gimana nasib emak sama Joni?
Eh, mau ke mana, Roh? Hah?
Alhamdulillah, permasalahan kita udah kelar.
Alhamdulillah masalah kita ini udah selesai ya. Kita ini terbukti nggak bersalah. Yang bersalah itu cateringnya.
Nah, udah gitu juga kita nih sekeluarga udah boleh masuk lagi ke rumah.
Jadi rumah udah nggak disegel lagi sama polisi.
Berarti sekarang Roh boleh pulang dong, Bang?
Jangan dulu dong, kan dokter belum izinin.
Roh nggak betah lama-lama di sini. Roh tambah stres, Bang. Rasanya Roh pengen pulang aja. Kan bisa berobat jalan, Bang.
Dokter bilang apa? Lu kan mesti bed rest di sini, ya kan?
Ya kan bed restnya di rumah bisa, Bang.
Ya udah deh bang, nurutin aja apa kata Mpok. Bukan begitu, Rob. Ya.
Gue takut tadi kenapa-napa nih. Lu kan tahu, Rob, empok lu ini udah berapa kali masuk rumah sakit.
Bismillah aja, Bang. Insya Allah kita bisa menjaga Mpok Rodia.
Benar Bang Haji, daripada Mpok dipaksain di sini terus, ntar malah tambah stres mikirin rumah.
Lu semua udah lihat, Pak?
Garis.
Kuning di rumah si Sulam sudah dicabut.
Lu gimana sih? Si Sulam itu udah meracuni anak-anak kita sama warga, masa kita diem aja?
Kita semua pan udah nyerahin semuanya sama pihak kepolisian, Pak Haji.
Tapi kayaknya polisi udah main ame si Sulam. Makanya kasusnya ditutup begitu aja. Terus rumahnya udah dibebasin.
Betul Mi, tapi kita sebagai warga.
Jangan dia begitu saja.
ya mungkin polisi aja bisa dianjurin
Bisa diajak main, kita jangan.
Maksud Pak Haji apaan?
Lu semuanya sekarang segel rumah si Sulam. Kita pakai hukum sendiri untuk menghukum si Sulam sama keluarganya.
Betul itu, Bang.
Abah, Umi, kenapa sih Abah sama Umi tuh gak ada capek-capeknya bikin masalah?
Abah tolong dong, Bah. Abah bisa jaga sikap sedikit.
Abah jangan bikin masalah baru lagi. Masalah yang kemarin kan udah selesai.
Jadi jangan dikorek-korek lagi.
Hanya untuk ingin menjatuhkan orang lain.
Bah, Mi, ingat ya. Ini bulan Ramadan, bulan penuh kedamaian.
Dia aja jadi anak ngerti. Ini orang tuanya udah bawa tanah, masih aja bikin gara-gara. Heh.
Enak aja lo bilang gua bau tanah, lo kali.
Ya emang kenyataannya begitu, Bu Haji. Makanya Bu Haji istighfar. Jangan bikin ribut aja.
Pak Haji sama Ibu Haji kayak kagak ada kerjaan aja nih. Kita semua buat nyegel rumahnya Pak Haji Sulam.
Membagi sembako gratis.
Nah itu si Mali sama Tarmiji yang ngomong.
Iya bener, nyesel gue kemarin. Tahu-taunya cuma dengerin Haji Muhyiddin sama Maimunah ngoceh sini, ngoceh sana, fitnah sini.
Udah tahu Haji Sulam sama keluarganya udah niat baik.
Lu semua hampir diracuni semua sama dia.
Itu bukan salah Haji Sulam. Kan yang udah terbukti cateringnya yang salah.
Kagak, lo yang salah. Tetap aja si Sulam yang mesti tanggung jawab. Sebab kenapa? Dia tidak selidiki itu catering. Main pesen aja.
Bener tuh. Apakah bisa jadi si Sulam kerjasama untuk ngeracunin lu semua?
Pokoknya udah deh ya, lu segel deh semua rumahnya si Sulam biar dia kapok.
Doyan banget ngefitnah Haji Sulam.
Kalau kayak gini, kita bisa laporin sama polisi. Udah nipu kita semua nih.
Mau bagi sembako gratis malah fitnah keluarga Haji Sulam.
Lu main ngomong sembarangan aja, mau ngelaporin gue.
Gue nih sebagai sesepuh di sini.
Gue cuma coba-coba mengimbau kepada lo semua. Lu ngerti kagak?
Maaf, bapak-bapak, maaf.
Umi sama abah saya gak ada maksud untuk kayak gitu.